Selamat siang saudara-saudaraku sekalian.
Kamu udah keluar dari.
Gak ada yang mau meluk saya.
Tapi sejak aku kerja,
Aku jadi jarang bisa ketemu sama Ubed.
Sama Junaedi.
Kamu kangen sama mereka?
Satu, dua, tiga.
Senyumnya selebar lautan.
Siapa tadi namanya?
Yang satu lagi namanya Junaedi.
Masih muda, tapi kelihatannya kayak bapak-bapak.
Ya itu, teman-teman deket aku.
Ubed sama Junaedi.
Yang satu tukang cilok, yang satu tukang bajigur.
Punya temen deket tukang cilok sama tukang bajigur.
Ceritanya panjang, males ceritainnya.
Gak bisa diringkas.
Selamat siang saudara-saudaraku sekalian.
Kamu udah keluar dari.
Gak ada yang mau meluk saya.
Tapi sejak aku kerja, aku jadi jarang bisa ketemu sama Ubed sama Junaidi.
Edi. Kamu kangen?
Kangen sama mereka.
Mereka kangen sama kamu gak?
Dia sudah lama kerja kantoran.

bang centimetrek ya

Kantor, yuk. Sekarang kegiatan kamu apa?
Belum ada. Kalau pagi paling cuma.
pengantin saya yang berubatan sama birth
Biar badan gak kaku. Siangnya ya cuma ada.
peng meatballs untuknya
Aja.
lekas tamas diaremosih duit
peng pantas tanah
Saya harus pergi.
Kalau nggak sibuk mah boleh sering main main ke sini.
Dari Padalarang ke Cimahi.
Kalau umur kita panjang, boleh kita berjumpa lagi.
Saya kecopetan di bis.
Kalau dik saya diangkut.
Sebetulnya bukan cuma di bis atau di angkot.
Copet juga suka beraksi di pasar, di mall, di tempat-tempat hiburan.
Pokoknya di tempat yang rame, padat sama orang.
Makanya kita harus hati-hati, awas, banyak copet.

hei jangan lari kamu
Kita lupakan Deden.
Sekarang kamu sendiri gimana?
Saya belum tahu mau apa.
Semua orang sudah tahu kamu copet.
Saudara, keluarga, tetangga, temen, mau apa pun kamu, gak akan ada yang percaya.
Tetap jadi copet.
Saya sudah dua kali masuk penjara gara-gara jadi copet.
Saya nggak mau masuk penjara lagi.
Saya juga.
Gak mau masuk penjara lagi.
Berarti kita harus berhenti jadi copet.
Terus kita mau jadi apa?
Terserah kamu mau jadi apa.
Mama gak nuntut kamu punya kerjaan hebat.
Kerjaan biasa aja udah cukup.
Gak minta kamu punya pangkat tinggi.
Kerja jadi pegawai biasa juga gak apa-apa.
Yang penting kerjaan baik, kerjaan halal.
Arman, dengar saya baik-baik.
Jadi copet.
Terus ketangkap dan masuk penjara.
Bukan berarti kita harus berhenti jadi copet.
Itu pelajaran buat kita.
Supaya kalau sekarang kita jadi copet lagi.
Kita harus lebih berhati-hati.
Biar kita nggak ketangkep terus masuk penjara lagi.
Kamu udah makan?
Kenapa kamu belum makan?
Nggak punya uang.
Kalau punya uang, kamu mau makan apa?
Saya mah kalau berhayal nggak mau tanggung.
Kita kan orang Sunda.
Kenapa makannya bukan makan makanan Sunda aja?
Selain orang Sunda.
Padang itu Indonesia juga.
Jadi sama aja.
Udah, jangan berhayal aja.
Terus mau apa?
Kita cari uang buat makan.
Kamu udah bilang hayu.
Kenapa masih duduk?
saya mau makan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.